Unik, antik, dan cantik.
Inilah pesona mobil klasik milik Martinus Sugandi, kakek berusia 77 tahun, warga Jemur Sari, Surabaya.
Sesuai usia pemiliknya, mobil-mobil yang Martinus koleksi juga berusia tua.
Rata-rata usianya di atas 60 tahun ke atas.
Ya, merawat mobil klasik seperti ini memang gampang-gampang susah.
Selain mahal, sering kali spare partnya harus didapat dengan cara impor.
Maka, jangan ditanya berapa banyak uang yang harus dihabiskan untuk membuat mobil-mobil jadul ini tetap kinclong dan mesinnya terjaga.
Sehingga dapat diajak berjalan-jalan jarak jauh sekalipun.
Martinus Sugandi yang juga seorang pengusaha ini menceritakan dirinya terpikat dengan mobil yang dirinya koleksi sejak tahun 70-an.
Salah satunya karena ukurannya yang mungil dan dianggap memiliki kecantikan tersendiri.
Mobil berkapasitas mesin 1000 cc ini makin populer setelah dipakai oleh aktor Rowan Atkinson saat memerankan tokoh kocak Mr. Bean dalam serial komedi televisi di era 1990-an.
Selama 10 tahun terakhir, Martinus mengoleksi empat jenis mobil klasik Morris, yaitu Mini Moke keluaran tahun 1960, Minivan tahun 1960,
Serta dua unit Mini Cooper produksi tahun 19.
Saya untuk koleksi aja, kadang ada yang mau pinjam ya, saya cucu-cucu yang suka pakai. Perawatannya itu rutin berapa bulan sekali untuk servis? Nggak perlu perawatan ini, pokoknya dilihat olinya.
Dengan perawatan intensif, mobil-mobil klasik ini menjadi bernilai tinggi.
Salah satu mobilnya pernah ditawar dengan harga mencapai 550 juta rupiah.
Namun Martinus menegaskan.
Mobil-mobil klasik koleksinya ini tidak untuk dijual.
Penggemar Morris Mini tersebar di seluruh Indonesia, termasuk artis Raffi Ahmad dan Andre Taulani.
Harga belinya bervariasi mulai dari 30 juta sampai 300 juta rupiah per unit.
Tergantung pada kondisi kendaraan, aksesori, serta komponen pemacu performa mesin.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.